Kini kita ke informasi sepak bola dalam negeri. Motivasi besar untuk membanggakan orang tua dan juga membela negara dan mengejar karir profesional di sepak bola menjadi alasan 34 pemain seleksi Timnas U19 rela meninggalkan ujian sekolah dan mereka tengah mengikuti seleksi regional Surabaya agar bisa lolos membela pasukan Garuda Muda.
Inilah calon pemain pasukan Garuda Muda Timnas U19 yang tengah mengikuti seleksi regional Surabaya di Stadion Jenggolo, Sidoarjo, Jawa Timur.
Empat pemain muda ini menjalani setiap sesi tes yang dilakukan tim pelatih Timnas U19.
Para pemain ini rata-rata berusia 17 sampai 18 tahun.
Di saat ada ujian sekolah seperti saat ini, mereka tetap mengikuti seleksi timnas U19.
Para pemain ini berasal dari sejumlah daerah seperti Jawa Timur, Jawa Tengah, Yogyakarta.
Jakarta, Bali, Nusa Tenggara Timur, dan Nusa Tenggara Barat.
Mereka datang umumnya didampingi orang tua mereka.
Harus diakui, sejak timnas U19 menjuarai Piala AFF, animo pemain muda untuk membela Garuda Muda cukup tinggi.
Muda biar bisa menjadi pemain profesional, kalau bisa ya internasional.
Para orang tua pun sangat mendukung kemauan anaknya meski harus meninggalkan sekolah.
Itu memang beban bagi anak saya, karena kemarin baru ujian satu kali.
Namun ini karena ada tugas yang dipikul anak saya, baik untuk ya tadi itu untuk memikul NKRI.
Maka dalam bentuk sepak bola pun, ini karena yang bisa disumbangkan anak saya, maka anak saya tetap saya berangkatkan.
Para pemain ini berharap dapat lolos dan
Bisa memperkuat pasukan Merah Putih.